Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show dan sekarang kita akan bergabung melalui sambungan virtual dengan teman-teman dari mahasiswa Universitas Parahyangan yang dari tadi sudah mengikuti perbincangan kita.
Saat malam teman-teman dari Unpar, perwakilannya ada Adito dan juga Ronald, silahkan. Siapa yang duluan?
Ya, silakan Adito.
Baik, terima kasih Mbak Rifana dan juga selamat malam buat Bapak-bapak yang sudah hadir, Pak Ahmad, Pak Jasil, Pak Jarot, Pak Andre, dan juga Pak Umam.
Sebelumnya terima kasih perbincangan yang cukup hangat dari kami, teman-teman mahasiswa sudah mendengarkan dan juga menyimak secara penuh dari awal sesi.
Mungkin akan ada dua pertanyaan ya, karena kami mungkin berdiri di sini dan berkapasitas untuk memberikan pertanyaan kepada bapak-bapak yang hadir pada malam hari ini. Terima kasih CNN sebelumnya.
pertanyaan yang pertama tadi sempat mendengar beberapa pertanyaan dari teman teman dari universitas parahiangan
Beberapa kata dari Pak Jarot dan juga Pak Andre ya, bahwa kata Pak Jarot mengkonfirmasi bahwasannya Jokowi ini memang bertujuan ke sana ingin mencari penerus.
Karena merasanya selama setahun dan juga 2 tahun ke depan menjalani pemilu harus ada orang yang digadang-gadang gitu oleh Pak Jokowi.
Apakah secara tidak langsung itu menunjukkan bahwa Jokowi adalah kingmaker?
Jadi ini cukup berkontradiksi juga dengan pernyataan dari Pak Andre bahwasanya kehadiran Ganjar dan juga Pak Prabowo.
Kunjungan tersebut itu karena alasan protokoler dan juga ada agenda lain di sana dan coincidence gitu.
Itu mungkin pertanyaan pertama. Dan yang kedua ini melihat tragedi 9 Maret ini ya mungkin bisa dibilangnya.
Nyatanya ini adalah salah satu agenda yang cukup kecil gitu dibandingkan agenda-agenda lain yang Pak Jokowi berhasil datangkan gitu.
Ini salah satu agenda yang cukup kecil, namun nyatanya sekarang media banyak yang meliput hal ini dan sekarang menjadi hal yang cukup masif gitu dan cukup menjadi buah bibir bagi rekan-rekan mahasiswa maupun masyarakat.
Jadi pertanyaannya, apakah semua ini hanyalah permainan politik dari Partai PDIP, atau apakah kita ini akan melihat nantinya PDIP dan juga Gerindra bergandengan tangan menuju pemilu?
Apabila iya, mungkin bisa disampaikan berarti PDIP dan juga mungkin yang menggelar acara Pak Jokowi dan juga Pak Prabowo, Pak Ganjar sekarang lagi duduk bersantai dan melihat bahwa strateginya ini sudah berhasil.
Dan sekarang kita lagi menjalani strategi tersebut.
Oke, menarik tadi.
Yang kedua Ronald, silahkan.
Maksudnya masyarakat jadi penonton aja gitu.
Oke, selamat malam Mbak Nana dan juga Bapak-bapak yang telah hadir.
Pertanyaan saya simpel tadi terkait sudah disampaikan bahwa Pak Jokowi di sini sebagai super opinion publik.
Nah, pertanyaan saya adalah karena saat ini masyarakat pun sudah giring bahwa hanya indikasi ke arah sana bahwa Ganjar dan
Prabowo akan dipasangkan begitu.
Pertanyaannya bagaimana dan apa saja dampak konkret bagi masyarakat ketika benar kondisi Prabowo dan Ganjar terrealisasi.
Dan kemudian apabila tidak terrealisasi pasangan ini, bagi masyarakat bagaimana?
Cukup demikian mungkin.
Oke, menarik sekali.
Saya langsung kasih kesempatan dulu ke Pak Jarod.
Pak Jarod, kalau misalnya duet Ganjar Prabowo atau Prabowo Ganjar ini terrealisasi, apa dampaknya?
Kalau misalnya tidak terrealisasi, apa dampaknya?
Dan apakah pertemuan kemarin yang terjadi di panen raya antara Presiden, kemudian Pak Prabowo, Pak Ganjar itu hanya permainan PDIP saja?
Jadi sebetulnya di framing kemudian publik ini hanya menonton saja gitu.
Saya dengar tadi pertanyaannya nggak gitu ya.
Ada yang kedua.
Iya, itu tadi.
Itu deh ketawa loh itu.
Itu saya perjelas lagi.
Ya, begini pertanyaannya.
Lanjutkan pertanyaannya.
Nah, pertanyaannya begini loh.
Yang itu dulu tuh tadi.
Kalau duet itu terjadi dampaknya apa, kalau nggak terjadi dampaknya apa?
Ada mekanismenya dulu.
Kan gitu kan, sesuai dengan konstitusi.
Itu pasal 6A itu disebutkan di situ.
Yang mengusulkan calon presiden dan wakil presiden adalah partai politik.
Atau gabungan partai politik.
Kan gitu ya.
Artinya punya hak itu partai politik.
Pak Jokowi berkali kali juga menyampaikan hal yang sama.
Kan gitu kan ya.
Kalau Pak Jokowi itu sebagai opinion leader, iya.
Karena beliau itu presiden.
Ketika ketemu di Kebumen dengan Pak Ganjar dan Pak Prabowo, ya itu jelas.
Boleh di situ.
Di framing seperti apa monggo dimaknai.
Tapi kalau kami memaknai.
Itulah bukti bahwa presiden punya komitmen betul untuk mewujudkan kedaulatan pangan.
Kenapa Pak Prabowo ikut?
Karena Pak Prabowo juga ditugasin.
Di Kalimantan Tengah misalnya.
Urusan ketahanan itu bukan hanya militer saja.
Ketahanan perut ini juga.
Apakah PDI Perjuangan itu mau enggak?
Karena ini bukan agendanya PDI Perjuangan.
Itu agendanya presiden.
Kalau duetnya ini terjadi apa dampaknya?
Kalau nggak terjadi apa dampaknya?
Itu tadi pertanyaan.
itu tadi pertanyaan kedua
Nah, sekali lagi kalau masalah duet ya itu menjadi urusan dari ketua umum.
Yang mempunyai hak prerogatif.
Itu diatur dan itu menjadi keputusan kongres ya yang dilakukan secara demokratis.
Oke, tapi PDIP menilai bahwa duet ini duet powerful dong untuk kemenangan.
kan pdip pengen hat trick di dua ribu dua puluh empat
Masa nggak melihat bahwa ini salah satu formula kemenangan hat trick?
Pdi Perjuangan itu memang secara elektoral itu berusaha betul ingin menang lagi hat trick.
Kalau nggak tiga kali, kalau bisa empat kali.
Kan gitu terus terusan kan itu normal.
Gerindra juga seperti itu saya pikir.
PKB, P3 juga seperti itu.
Jadi kita ingin berusaha maksimal, tetapi ketua umum memerintahkan kepada kita, kau harus.
Turun ke bawah.
Bonding dengan rakyat.
Bekerjasama dengan rakyat.
Jangan kemudian manuvernya ke atas.
Karena banyak persoalan.
Pak Ganjar misalnya.
Ini banyak yang diurus loh.
Belum lagi erupsi Merapi kemarin.
Berikan kesempatan pada Pak Ganjar untuk bisa menyelesaikan tugasnya dengan baik.
Tadi belum dijawab ya kalau misalnya.
Saya jawab sekarang.
Kerjasama dengan partai politik yang lain selalu dibangun.
Makanya komunikasi kita dengan P3 bagus.
Dengan Cak Imin juga oke.
Mbak Puan ketemu sama Cak Imin loh.
Kan gitu ya, makan pecel bareng-bareng kan gitu ya.
Jadi semua harus dibangun seperti ini.
Oleh karena itu ya nggak usah galau.
Mahasiswa itu bukan penonton loh.
Dia subyek loh.
Mahasiswa itu subyek karena mempunyai hak pilih.
Dia bisa menyuarakan pendapatnya melalui forum seperti ini.
Kalau dari Gerindra melihat tadi yang ditanyakan.
Kalau misalnya duet ini terjadi.
Saya nggak tahu komposisinya ya.
Karena masing-masing dari PDI dan juga Gerindra bertahan dengan keinginannya masing-masing.
Tapi kalau duet ini terwujud dampaknya apa?
Pasti kan memberikan keuntungan elektoral yang sangat besar.
Ya, kita kembali lagi.
Duet ini ada yang mencalonkan atau tidak.
Yang di satu sisi tentu.
Kan seperti disampaikan oleh Pak Jarod, Gus Jazil, dan Gus Romi.
Dan juga Mas Umam.
Bahwa calon kandidat ini dicalonkan oleh partai politik.
Saat ini kan Gerindra mencalonkan Pak Prabowo.
Ya, PKB sudah mencalonkan Gus Muhaymin.
Gus Romi KIB masih menunggu.
Pak Jarod masih belum memutuskan.
Jadi ya sekali lagi Nana.
Semuanya mari kita tunggu waktu yang pas.
Kalau saya tugas Andre Rosiade sebagai kader Partai Gerindra selesai.
Ya, sudah memberikan mandat kepada presiden.
Kepada Pak Prabowo untuk maju jadi presiden.
Dan kami sekarang tugas kami hanya satu.
Bekerja keras di lapangan.
Memastikan rakyat memilih Pak Prabowo.
Tapi duet tadi kalau misalnya terwujud memberikan keuntungan elektoral sangat besar ya buat Gerindra ya.
Pak Prabowo itu diputuskan oleh Pak Prabowo bersama Gus Muhaymin.
Itu fakta kesempatan kami.
Orang mesra kamu enggak.
Biasanya kan orang.
Ini yang mesra-mesra ujungnya nggak ke pelaminan.
Kalau misalnya nanti kemudian Gerindra memutuskan untuk bersama dengan PDIP.
Kabarnya kan lagi intens nih kemarin dari acara yang lari itu.
Gus Muhaymin sudah menyampaikan bahwa.
Oh, kalau ke KIB belum.
Tapi komunikasi kita intens sekali dengan Golkar.
Artinya PKB memperhitungkan ya.
Bahwa Golkar sebagai sekoci koalisinya.
Kalau misalnya gagal berkoalisi dengan Gerindra.
Tidak begitu maknanya, Nana.
Bahwa di dalam piagam kerjasama ini.
PKB dan Gerindra tetap harus mencari.
Dan membuka partai partai yang lain bergabung gitu.
Tapi Nana tadi jumping kesimpulannya.
Itu kan mengandaikan.
Yang kita andaikan hari ini.
Pak Muhaymin dengan Pak Prabowo.
Sesuai dengan mandat itu.
Pak Muhaymin dan Pak Prabowo memutuskan.
Pasangan presiden dan wakil presiden.
Di tengah-tengah itu.
Nah, berarti ini kan godaan.
Tergoda, PKB juga bisa menggoda kan?
Iya kan, makanya menggoda Golkar.
Mencoba untuk memasangkan.
Erlangga dengan Muhaymin.
Ada loh penawaran seperti itu yang kita dengar.
Bahwa skenario nya kalau gagal.
Bersama dengan Prabowo Subianto.
Maka bisa juga Erlangga dengan Muhaimin.
Makanya intens komunikasinya itu benar.
Yang disebut cair oleh Pak Jarod.
Oleh Pak Andre tadi.
Itu semua kemungkinan terbuka.
Termasuk dengan Golkar.
dengan pak erlangga
Kita harus konsisten terhadap.
Apa yang sudah kita putuskan hari ini.
Dan buang pengandaian-pengandaian yang nggak penting.
Nah, Nana selalu mengajak kita berandai-andai.
Padahal kita ini.
Kan ada godaan katanya.
Di politik itu biasa ada godaan.
PKB sudah teguh dengan godaan godaan seperti itu.
Ini kan yang bilang sendiri.
Saya belum selesai menjelaskan.
Bahwa biasa di dalam politik.
PKB sudah terbiasa dengan itu.
Dan PKB melihat.
Dan setiap kali PKB berkoalisi.
Untuk menjaga konsistensi gitu.
Sudah berkali-kali kita sudah punya pengalaman.
Memang dengan Gerindra.
Tapi kamu jangan curiga yang macam-macam.
Atau publik curiga macam-macam.
PKB membangun koalisi dengan Gerindra itu.
Semata mata untuk kepentingan rakyat banyak.
Bukan kepentingan Gerindra.
Bukan kepentingan PKB.
Ya ditinggal oleh.
Pertanyaan saya dijawab dulu.
Karena berbagai kemungkinan itu.
Dalam politik itu sangat mungkin terjadi.
Kenapa Nana nggak bertanya?
PKB meninggalkan Gerindra.
berarti kan siap kan
Oleh sebab itu.
Pikiran-pikiran kayak gitu kita buang.
Kalau pikiran pikiran ini kita masukkan.
Untuk apa kita membangun koalisi?
Dari setiap koalisi itu.
Sesuai dengan apa yang menjadi appointment.
Keluar dari appointment itu.
Tidak bisa jalan.
Itu yang disebut buntu.
Sampaikan Gus Jazil itu benar.
Bahwa memang komunikasinya luar biasa.
Bukan hanya di tingkat Dewan Pimpinan Pusat.
Tapi sudah sampai ke wilayah.
Dan sampai kota kabupaten.
Misal Gerindra bikin acara undang PKB.
PKB bikin cara guna Gerindra.
Kita tuh udah solid.
Bahkan kami koalisi satu-satunya.
Sudah punya kantor bersama.
Kita bersama gitu.
Jadi jangan ganggu kemesraan orang.
Soal kemesraan ya.
Saya masih ingat betul ya dulu Pak Surya.
Dharma Ali sudah teken tanda tangan.
Kemudian merubah dukungan.
Apa 2014 ya? Maksudnya dengan Pak Prabowo.
Yang ada Mas Tris.
Artinya kan berbagai. Cukup.
Artinya berbagai kemungkinan itu bisa terjadi.
Termasuk dengan KIB.
tentu saja p tiga
Orang Kiai Ma'ruf aja diputuskan.
berbagai kemungkinan bisa terjadi dalam politik
Prabowo Sandi juga pas hari H terakhir kan itu keputusannya.
Jadi semua itu memang bisa terjadi. Jadi yang saya katakan adalah bahwa politik Indonesia itu sangat cair.
Tapi matematika pemilu mengajarkan kepada kita persyaratan maju itu menjadikan capres.
Dan cawapres itu dibatasi empat pasang.
Jadi hanya maksimum 4 pasang.
Nah, sekarang masing-masing partai pasti meletakkan posisi optimalnya dulu karena waktu masih.
Dan semua pasti call tinggi.
Dan itu wajar begitu ya.
Apalagi PDIP yang punya golden ticket satu-satunya.
Jadi kalau kemudian mereka meletakkan kader sendiri lebih dari wajar.
Kalau nggak meletakkan kader sendiri malah tidak wajar begitu.
Nah, tapi kemudian nanti pada saatnya koalisi koalisi ini akan dihadapkan pada elektabilitas.
Di elektabilitas itulah pertarungan akan ditentukan karena bertarung itu untuk menang.
Bukan untuk kalah. Bertarung untuk menang.
Kalah itu adalah konsekuensi dari apa namanya tidak menang.
Oke, soal elektabilitas itu akan menjadi penentu tadi seperti yang disampaikan oleh Gus.
karena pemilihan langsung oleh rakyat
Oke, karena pemilihan langsung oleh rakyat.
Jadi nantinya kira-kira dengan pertaruhan elektabilitas itu bagaimana konstelasi
Koalisinya kalau menurut analisisnya Mas Umam.
Singkat saja, waktu kita udah tinggal sedikit ini.
Udah habis nak.
Ya, kalau misalnya kita cermati, Mbak.
Per hari ini memang konfigurasi capres-cawapres itu belum ada satupun figur yang memiliki elektabilitas yang sifatnya dominan.
Oleh karena itu ini masih sangat dinamis.
Nah, oleh karena itu per hari ini juga sama, partai partai politik akan menyampaikan tadi.
Sampaikan oleh Mas Romi.
Karena pilpres dan pileg dilakukan, dilaksanakan pada satu waktu.
Siapa yang kemudian mampu berhasil mendudukkan kadernya di kontestan capres cawapres.
Dia akan mendapatkan kotel efek yang cukup besar.
Dan itu kemudian sebuah pertaruhan besar.
Nah, tetapi di antara sekian banyak tadi perdebatan.
Sebenarnya akan menjadi titik kunci yang bisa membuka kebuntuan komunikasi ini adalah.
Keputusan politik dari Ketua Umum PDIP Bu Megawati Soekarno.
Jadi tetap yang punya golden ticket.
Kalau misal keputusan dari Bu Mega sudah dirilis.
Maka kemudian itu bisa memecah kebuntuan di KIB sendiri.
KIB per hari ini masih tersandra langkahnya.
Tidak ada pergerakan, masih mengalami stagnasi karena pelangkanya sangat tersandra oleh itu.
Di saat yang sama, kalau misal kemudian kartu truf dari PDIP sudah dimunculkan.
Maka Gerindra akan menghitung ulang.
Memungkinkan nggak untuk dilakukan tadi?
Dilakukannya super block.
Kalau misal tidak, maka PDIP akan berjalan sendiri.
Gerindra akan bersama dengan PKB.
Dan kemudian KIB berpotensi besar untuk split.
Kemudian apakah bergabung ke salah satu pilar atau mungkin ke koalisi perubahan yang sudah ada.
Oke, jadi bisa 3 atau 4 paslon ya? Iya.
Padahal PDIP pengennya dua.
Itu tadi recap percakapan kita ya.
Jadi PDIP pengennya dua.
Sekjen PDI Perjuangan bilangnya minta dua kan?
Berharapnya dua supaya pemilunya lebih cepat dan juga lebih murah.
Dan setelah ini kita akan kembali.
Usai jeda jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.